Papa yang harus tanggung jawab. Jangan salahin mama terus. Terus, terus, terus, terus, terus. Nggak bisa, Papa. Berisik. Kamu nggak usah ikut campur. Ini urusan suami istri tahu. Loh, siapa yang ikut campur, Bu? Lihat dong, Bu, ada mobil yang mau parkir tuh. Terus, terus, terus. Ya udah, cepetan. Buset deh. Tahu dah. Gua ya? Iya. Hei, Om. Den. Udah apa, Om? Gue pinjam motor lo sebentar. Kalau perlu gue sewa. Gue mau bikin perhitungan sama temen-temennya si Boy. Mereka udah berani-beraninya kurang ajar sama gue. Biar kita aja yang turun tangan. Nggak perlu.
Aden sendiri wae kan perhatian pisan ka bibi.
Jadi ya sewajarnya tuh kalau bibi juga perhatian sama Aden.
Biar bibi yang aduh sakit ya.
Nih, mau minum.
Dah, sok tidur.
Udah Bibi mendingan istirahat aja tidur.
Bibi mah gak bakalan ada capeknya kalau untuk ngurusin Aden mah.
Nanti aja bibi mah gampang istirahat.
Pokoknya Aden sampai tidur.
Sok bibi pijitin biar Aden enakan badannya ya.
Jangan gitu lah, Bi.
Boy bentar lagi tidur kok.
Pokoknya kalau Aden belum merem nih, belum kelihatan mata merem tak ku bibi.
Bibi mau indit dari sini, mau diem aja di sini.
Nanti kalau ada apa-apa kan susah kalau bibi jauh.
Kalau bibi di sini kan Aden tinggal ngomong sama bibi mau minta apa.
Tidur yang bener.
Sok kalau mau bibi pergi.
Aden tidur yang bener.
Nah, ini bentar lagi merem nih, Bi.
Bibi istirahat aja.
Supaya irit bensin.
Bukan yang ngirit bensin, Be.
Emang bensinnya udah habis.
Duit buat beli bensin kagak gablek.
Kenapa muka Bang Ian?
Abis digebukin sama siapa, Bang?
Ini gara-gara kelakuannya bodyguard Reva itu, Be.
Ya ini juga karena Ian kagak ngelawan, Be.
Habis percuma Ian pikir juga.
Kalau Ian ngelawan.
Boy aja dilawan sampai tepar masuk rumah sakit.
Kok Babe sampai nggak tahu sih?
Gue masuk rumah sakit.
Terus keadaannya gimana sekarang?
Ya si Boy sih udah baekan, Be.
Cuma masalahnya sekarang, Be.
Kita-kita semua ini udah pada ngerjain Bagas, Be.
Niatnya sih mau balas dendam, Be.
Karena dia udah bikin Boy masuk rumah sakit.
Terus biar dia gak ngerjain si Boy lagi.
Eh, dia malah ngancem kita, be.
Dia mau balas dendam sama teman-teman Ian yang udah ikut-ikutan ngerjain dia, Be.
Yaudah, Yan.
Kalau gitu begini aja.
Sekarang lu telepon semua teman-teman lu.
Supaya dia bisa lebih hati-hati.
Iya bener sih be.
Tapi masalahnya Ian gak punya handphone, Be.
Lu sih keliwatan amat ya.
Motor keren nggak punya bensin.
Sekarang handphone aja kagak punya.
Lu sih bener-bener untung ya si Meli mau jadi cewek lu.
Masa gue pikir-pikir lebih lo apa sih? Ah.
Ketampanan saya lah, Be.
Gak bisa mama duluan.
Tahu.
Bisa, mama duluan tahu.
Mama yang buka.
Tapi papa duluan yang masuk.
Eh, di mana mana juga.
Lelaki yang buka pintu.
Mama yang masuk.
Enggak, pokoknya papa dulu.
Oke, oke. Kita masuk bareng.
間違えた。